Kemarin 3 acara di cancel, hari ini 2.
Orang-orang itu pada gak suka sama aku gara-gara ibu keluar dari penjara.
Ustadz, lebih baik Ustadz istirahat dulu aja ya.
Gak mau gue.
Gimana coba nasib pesantren aku?
Tugas kamu sekarang.
Kuatkan hambamu ya Allah.
Ini dari mana ini?
Tolong, tolong, ada kebakaran.
Jangan di situ.
Itu ada api.
Ada orang yang sengaja.
Menyiram bensin dan menyulut api di warung.
Apa yang kamu lihat?
Saya yang bertanggung jawab.
Keterangan kamu penting sekali buat Bu Mutia. Kayak gitu.
Supaya bisa lapor ke polisi.
Mungkin warung ini bukan rezeki.
nah ini ya nailah

saya yang berkumpul dengan nailah

Mana ya Naila?
saya yang berkumpul dengan nailah
Yang di sini kok belum kelihatan.
Sejak kapan pakai jilbab?
Aku udah 2 minggu berhijab.
Ngerasa gelisah terus, Han.
Papa melarang pernikahan kita.
Aku terus cari apa sih sebenarnya kesalahannya.
Aku mencoba untuk memperbaiki diri aku sendiri.
Kamu lihat sekarang.
Aku juga masih belajar kayak gini.
Masya Allah, tabarakallah.
Banget.
Aku seneng banget melihat perubahan kamu.
Dan aku doain supaya kamu istiqomah ya.
Aku gak cerita ke kamu tentang ibu.
Kalau ditanya apa impian terbesar aku sekarang.
Aku ingin ibu aku kembali lagi.
Apa pun keadaannya, aku terima dengan ikhlas.
Karena aku percaya sama Allah.
Tapi nggak semudah itu, Nay.
Sebenarnya aku pengen banget.
Bisa selalu bersama kamu.
Papa kamu punya pikirannya sendiri.
Bisa terima sama.
Keadaan ibu aku. Jadi.
Terus kamu mau nyerah gitu aja?
Kamu mau mundur gitu aja.
Aku sekarang masih ingin memperjuangkan.
Mewujudkan impian kita untuk menikah.
Ya walaupun aku nggak tahu.
Gimana cara menaklukkan hatinya papa?
Akan berusaha dan aku akan ikhtiar.
Bisa terwujud ya.
Mau ke mana, Ustadz?
Kemarin 3 acara di cancel, hari ini 2.
Orang-orang itu pada gak suka sama aku gara-gara ibu keluar dari penjara.
Ustadz, lebih baik Ustadz istirahat dulu aja ya.
Gak mau gue.
Gimana coba nasib pesantren aku?
Tugas kamu sekarang.
Cari kajian-kajian yang bisa aku datengin, paham?
Ustadz nggak lebih baik saya antar aja.
Jalani tugas kamu.
Bapak ke mana aja, Pak?
Udah lama nggak kelihatan di pengajian saya.
Alah, sok suci.
Penampilan aja dai, tapi lahir dari seorang ibu pembunuh.
Tunggu, Mas. Maksudnya Mas ini apa? Lu nantang gue? Lu udah lupa? Lu pikir gue takut? Cuma karena ibu lu.
Seorang pembunuh. Kalau ngomong jangan sembarangan ya. Sabar, Pak, sabar, sabar. Sabar, sabar, sabar. Kalian, kalian ribut, Ayo, Pak Ustadz. Ayo, Pak Ustadz. Sabar, sabar, sabar. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Kamu baru pulang, nak?
Warung ibu kebakaran.
Nak, kamu mau ke mana, Nak? Kamu baru pulang, masa mau berangkat lagi? Kok nggak istirahat?
Dulu. Aku mau pergi, Bu. Mau ke mana? Ibu boleh ikut?
Ibu pengen lihat pengajian kamu. Ibu siap-siap dulu ya. Nggak usah, Bu.
Ibu itu selalu aja ngegerecokin kehidupan aku, Bu. Ibu udah bikin hidup aku kacau, Bu.
Aku nggak mau tinggal di sini lagi. Aku mau pergi, Bu. Nak, nak, mau pergi ke mana kamu? Maafkan ibu. Ibu janji.
Apa pun permintaan kamu, ibu akan ikutin. Kalau aku minta, ibu nggak usah ngelahirin aku bisa.